Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with Saya awali perjalanan di desa yang terletak di sebelah barat ibu kota Kabupaten Serang, Banten ini dengan menjelajahi hutan untuk menuju Curug Lawang. Desa wisata Cikolelet berjarak 138 km dari Jakarta dengan
Sambil menikmati pemandangan asri persawahan dan lebatnya pepohonan.
Harus saya akui, trek yang dilalui cukup menguras energi.
Sejumlah persiapan memang harus dilakukan sebelum memulai kegiatan jelajah hutan ini.
Mulai dari sarapan yang kenyang hingga memastikan penggunaan pakaian dan sepatu yang pas.
Termasuk juga tetap mematuhi protokol kesehatan.
Meski berada di tengah hutan.
Lelah saya pun terbayar dengan suguhan pemandangan air terjun Curug Lawang yang mempesona.
Air terjun dengan ketinggian belasan meter ini.
Memang menjadi salah satu ikon desa wisata pertama di Kabupaten Serang ini.
Inilah cara terbaik untuk mengawali perjalanan di Desa Wisata Cikolelet.
Dengan menikmati keindahan Curug Lawang.
Usai menempuh perjalanan yang cukup panjang untuk bisa sampai di sini.
Desa Wisata Cikolelet menyimpan sejumlah potensi wisata lain yang layak untuk dijelajahi.
desa wisata cikolelet
Desa wisata yang berhasil meraih dua penghargaan sebagai desa wisata terfavorit.
desa wisata cikolelet dan desa wisata cikolelet

Yang diusung Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ini.
Memiliki sejumlah homestay yang siap menyambut pengunjung.
Protokol kesehatan diterapkan secara ketat.
Demi kenyamanan dan keamanan pengunjung saat berada di homestay.
Yang dibanderol Rp250.000 per malam ini.
Pengelolaan homestay dilakukan warga mengikuti standar pelayanan terbaik.
Sesuai yang diajarkan.
Dalam pelatihan untuk pengelolaan homestay dan pemandu wisata.
Desa wisata Cikolelet menawarkan banyak kegiatan wisata bagi pengunjung.
Jika Anda ingin tahu lebih banyak lagi apa saja kegiatan tersebut,
Silahkan kunjungi laman website indonesia.travel.
Yang memberikan ulasan mendalam soal destinasi wisata di Indonesia aja secara lengkap.
Perjalanan saya lanjutkan dengan mengunjungi sentra ekonomi kreatif.
Yang menyerap tenaga kerja dan menopang perekonomian warga.
Ada beberapa kegiatan ekonomi kreatif yang dikembangkan warga.